Kericuhan mewarnai pendataan rumah di Komplek Perumahan Angkatan Darat di kawasan Gegerkalong Jumat siang. Ya, selain
Selain mencaci maki petugas pendata, warga juga sempat menghadang kendaraan petugas TNI yang akan keluar dari kompleks perumahan.
Petugas TNI Angkatan Darat dari Kodam 3 Siliwangi mendatangi Kompleks Perumahan Angkatan Darat atau KPAD di kawasan Geger Kalong, Bandung, Jumat siang.
Kedatangan petugas TNI ke kompleks tersebut guna melakukan pendataan terhadap 41 rumah yang rencananya akan ditertibkan.
Meski demikian, kedatangan petugas TNI ini disambut sirine tanda bahaya serta ratusan warga yang telah bersiap di pintu gerbang utama kompleks.
Warga kompleks meluapkan kekesalannya dengan mencacimaki petugas pendata.
Warga juga sempat menghadang kendaraan petugas yang akan keluar dari kompleks dengan menutup gerbang yang masuk ke kompleks KPAD Geger.
Meski demikian, suasana panas berakhir setelah petugas TNI meninggalkan kompleks perumahan.
Pihak Kodam 3 Siliwangi melakukan pendataan guna memastikan ke-41 rumah dinas tersebut tidak lagi ditempati oleh purnawirawan.
Serta Warakawuri atau istri Purnawirawan TNI Angkatan Darat.
Rumah-rumah tersebut akan dialihkan untuk digunakan oleh prajurit yang masih aktif berdinas.
Rencana awal, data kami yang kita miliki 73 rumah. Tetapi setelah kita adakan sosialisasi, kita rangkul, kita akan berikan surat peringatan, diadakan audiensi juga dengan Panglima. Terakhir kami punya data hari ini 43 dan bahkan terakhir kita punya yang terbaru 41 rumah. Tujuannya rumah itu kita berikan kepada yang berhak. Siapa? Banyak di sini.
Ini pejabat-pejabat, ada Pak Bandia, ada Pak Banda, ada Kasih-Kasih, yang mereka bisa menempati rumah itu, mereka nggak punya rumah.
Rencananya petugas Kodam 3 Siliwangi akan melaksanakan penertiban pada 19 hingga 21 Juli mendatang.
Atau 2 pekan setelah Hari Raya Idul Fitri.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.